Puluhan biker adventure bike yang tergabung dalam komunitas On Tahun ini menjajal menikmati.
Keindahan alam kaki Gunung Gede Pangrango di Sukabumi, Jawa Barat, Sabtu hingga Minggu.
Pekan lalu. Di atas motor adventure kelas 250 cc ke atas, mereka melewati jalan berbatu, berlumpur,
Dan melintasi perkebunan teh di kaki Gunung Gede Pangrango. Setelah melewati jalur yang melelahkan.
Ini para biker kemudian berkemah di kaki gunung. Tak sekedar menyalurkan hobi dengan bertualang.
Di atas sepeda motor, komunitas ini juga melakukan aksi sosial bagi masyarakat di sekitar desa.
Sudajaya Girang, Kecamatan Sukabumi, Kabupaten Sukabumi. Kali ini para Ontahut Bikers membangun
4 unit kamar mandi umum, serta camping ground yang bisa digunakan masyarakat dan para wisatawan.
Selain itu, mereka juga membagikan Al-Quran di masjid sekitar perkemahan. Donasi, sumbangan.
Kita serah terima pembuatan MCK sebanyak 4 unit untuk camping ground yang juga kebetulan.
Diresmikan dengan nama Ontahut Camping Ground, seperti itu. Jadi kegiatannya untuk
Tahun selalu positif. Siap. Ya, kita kumpul-kumpul bareng-bareng semua para pecinta motor adventure yang mencari jalur.
Juga adventure, terus kita juga ya sekalian majuin perekonomian ya. Meski dilakukan di
Pandemi, namun kegiatan ini menerapkan protokol kesehatan. Seperti para peserta yang ikut harus
Lulus tes swab antigen. Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.